Masya Allah, Andre, kita ketiduran di sini, Andre. Andre. Kamu belum berenang sih? Kasihan Sita itu nungguin kamu.
Sita nungguin kabar dari kamu. Ah, kamu juga nungguin kabarnya dia. Kita pulang yuk. Kita udah semalaman di sini, Sita nggak datang juga kan?
Kita pulang sekarang yuk, sayang. Hujan. Untung aku di sini. Takutnya nanti ceritanya.
Kehujanan lagi. Tenang ya, tenang, tenang, tenang. Udah, udah. Udah. Aku lindungin kamu ya.
Aku masih mau nunggu Sita.
Pulang sama Mama yuk.
Kamu percuma nunggu di sini, sayang.
Kita nggak akan.
Kamu pulang sama Mama yuk.
Kamu harus pulang sama Mama.
Mamanya jangan nangis.
Mama sekarang dengerin aku, Ma.
Kalau Sita itu akan pulang.
Dan sekarang Mama mendingan pulang aja.
Biar aku sendiri di sini nggak apa-apa.
Kalau kamu masih mau nunggu Sita di sini, ya udah kita tunggu sama-sama.
Mama nggak akan biarin kamu sendirian di sini.
Akan jaga kamu sampai kapan pun. Mama.
Kalau gitu Mama tolongin aku ya.
Bicara sama Sita.
Bilang sama dia.
Kalau aku sayang.

Pulang buat Andre.
Kamu lihat Andre, anak tante kehujanan.
Aku cuma aku kangen sama dia dong, Mas.
Ade kangen sama kamu.
Kamu denger sayangnya.
Kasihan Mama sama
Udah nggak usah repot-repot.
Gak apa-apa kok, Kang.
Akang tuh seneng aja.
Kalau ngeliat perempuan lagi kerja tuh kelihatannya cantik banget.
Auranya semuanya keluar, Wi.
Tapi sayang aja kalau kamu kerja cuma di rumah.
Kamu cari kerjaan di luar dong, Wi.
Semua perempuan hebat di Jakarta itu nggak ada yang nggak kerja.
Dewi juga mau kerja lagi.
Gak enak ngerepotin Akang Gustaf.
Terakhir kali Akang nyariin kerjaan.
Dewi malah mau dijual.
Kamu jangan ungkit-ungkit itu lagi dong.
Nanti kalau ibu sama Maya tahu gimana?
Waktu itu kan.
Terus Akang juga udah janji.
Akan melakukan hal itu lagi sama Dewi.
Tapi kalau kamu memang benar-benar mau kerja,
Akang punya kenalan.
Ya, masih tetangga kita juga sih.
Dia katanya butuh tenaga kerja.
Kamu mau nggak aku kenalin?
Sama Andre kok belum pulang juga ya?
Burung linglung kejedot kereta.
Ngapain juga bingung nungguin mereka?
Udahlah, Satria.
Biarin aja mereka nggak pulang.
Udah pada gede ini.
Tapi kan sekarang hujan, Ma.
Anak gajah kepalanya bengkok.
Biarin aja mereka yang repot.
Lagi pula nyari Dewi sampai ujung dunia sebelah mana.
Juga belum tentu ketemu.
Jangan-jangan Dewi itu maling ya?
Perginya aja diem-diem.
Mama apa-apaan sih?
Mama jangan ngomong sembarangan dong.
Dewi itu kan gadis baik-baik, Ma.
Dia itu pergi dari rumah ini karena ada masalah.
Kamu tahu dari mana dia ada masalah?
Memangnya kamu udah ketemu sama dia?
Enggak, Ma, belum.
Tapi Satria yakin, Ma, kalau Dewi itu gadis baik-baik.
Dia pasti lagi punya masalah besar.
Kalau enggak, nggak mungkin dia tega begitu aja.
Masya Allah, Andre, kita ketiduran di sini, Andre.
Kamu belum tenang sih?
Kasian Sita itu nungguin kamu.
Kamu juga nungguin kabarnya dia.
Kita udah semalaman di sini, Sita nggak datang juga kan?
Takutnya nanti kalau kita pulang, Sitanya datang.
Kasian Sita nggak ada temennya.
Tapi kita udah semalaman di sini, sayang.
Kamu bahkan dari sore, kamu belum makan, kehujanan.
Masa kamu tega sih bikin Mama khawatir terus, Andre?
Kita tunggu Sita di rumah aja.
Nanti kalau Sita ke sini kita nggak ada, dia pasti akan nyusul ke rumah.
Percaya deh sama Mama.
Andre, Mama boleh ngomong sama Sita sebentar?
Mama mau bicara, boleh?
Cara Mas.
Andre boleh pulang dulu nggak?
Andre capek nungguin kamu semalaman.
Nya boleh pulang dulu nggak?
Kehujanan, takut sakit.
Kenapa nggak dengan
Boleh, Mas. Tunggu Sita di rumah aja.
Sita bilang, kamu tunggu di rumah.
Boleh kok, dia bilang boleh pulang dulu.
Kita tunggu.
oh sudah nampak kayaknya

Sampai jumpa.
nggak peduli sama pria